Kota seribu tradisi.
Tradisi-tradisi tua menyatu dalam sendi kehidupan suku Osing.
Suku asli Banyuwangi.
Di antara ratusan seni tradisi,
Seblang diyakini menjadi tradisi tertua.
Yang lahir sejak tahun 1698 Masehi.
Mantra pengabur sukma menjadi ampuh untuk mengelabuhi musuh.
Saat Perang Bayu berlangsung pada masa kekuasaan Tawangalun di bumi Belambangan.
Mantra ini pula yang dibacakan dalam setiap bait nyanyian seblang pada malam puncak ritual.
Tak tercatat dan tak terekam, tradisi Seblang berkembang lewat tradisi lisan turun-temurun.
Kelurahan Bakungan dan Olehsari diyakini sebagai cikal bakal Seblang bermula.
Sebeleng Osing hanya di sini. Di Bali ada namanya Sang Hyang Widari di Desa Bona.
Hanya satu desa sana. Jadi Provinsi Bali hanya satu ada seblang yang disebut Sang Hyang Widari di Desa Bona.
Kalau di Banyuwangi dua. Ulisari, anak, ya, dan Bakungan, Gaek.
Ya dari Banyuwangi, tapi masih Hindu. Bali masih Hindu.
Sebang Olehsari dilakukan sesudah upacara Galungan.
Seblang Bakungan dilaksanakan sesudah upacara Kuningan.
Tapi perkembangan Islam pada saat 1800 kan kita tidak punya upacara Galungan, Kuningan.
Saking pinternya wali. Teruskan saja.
Tidak ada Galungan, Idul Fitri. Tidak ada Kuningan, Idul Adha.
Saking pinternya para wali.
Tidak memberantas, tapi masih di.
Sebetulnya kalau Bakungan parodik.
Satu gerak parodik yang menggambarkan inilah peristiwa perang Bayu.
Kalau Olehsari mulai berdirinya Kerajaan Tawangalun ceritanya.
Jadi alur ceritanya, parodisnya ke sana.
Tapi gendingnya hampir sama.
Seblang adalah tarian yang berkisah tentang kesucian, kewibawaan.
Ketegasan yang dibungkus dalam keanggunan sosok perempuan ksatria.
Kesucian menjadi syarat mutlak yang melekat pada penari seblang.
Secara filosofi, Seblang itu adalah seorang figur perempuan.
Yang dia itu punya kepedulian dengan kelestarian alam dan lingkungan.
Di Banyuwangi itu ada dua seblang.
Seblang Olehsari dan Seblang Bakungan.
Seblang Olehsari ini diperankan oleh anak-anak yang masih Mojo Putri.
Artinya anak yang belum men, belum munggah perawan kalau istilah Banyuwangi.
Kalau di Bakungan itu orang yang sudah nggak main lagi.
Jadi artinya secara filosofi juga.
Seblang itu harus diperankan oleh orang yang suci.
Orang yang lepas dari hawa nafsu.
Dan kegunaan dan tujuannya seblang ini semuanya itu untuk menolak balak.
Jadi di Banyuwangi kayaknya hampir di setiap desa.
Selalu ada balak-balak yang mengancam keselamatan dan kelestarian lingkungan tersebut.
Oleh karena itu ada seblang seperti di Olehsari.
Ada seblang di Bakungan.
Ada juga kebo-keboan.
Ada juga keboan.
Di Kemiren ada namanya Barong Ider Bumi.
Ada Tumpeng Sewu.
Semua itu bentuk wujud dari rasa syukur masyarakat Using kepada Yang Kuasa.
Dan mengharap agar supaya keadaannya itu bisa pulih kembali seperti sedia kala.
Untuk merebut hati anak muda dan membuat Seblang tetap hidup.
Di antara banjir budaya asing.
Seblang digelar dalam bentuk festival.
Dirayakan selama 3 hari berturut-turut disertai berbagai variasi pemancing massa.
Agar Seblang kian dikenal.
Serta masuk menjadi bagian dari kehidupan sosial warga Bakungan dan Olehsari.
Inilah harapan akan kekekalan Seblang yang ditantang oleh degradasi budaya.
Jadi ini sebuah bentuk inovasi dari seluruh komunitas.
Jadi tidak hanya di Seblang, ya hampir semuanya.
Yang selama ini hanya berkutat pada rutinitas ritual.
Ini merupakan bagian dari membangun gaya tarik terhadap rasa cinta.
Jadi membangun rasa cinta terhadap budaya itu.
Karena kadang-kadang pada masyarakat tertentu itu.
Merasa bosan dengan kegiatan ritual yang itu-itu saja.
Sehingga coba di-combine dengan kegiatan penggalian potensi.
Melalui pameran produk unggulan di setiap komunitas.
Jadi Aman ini mendorong seluruh komunitas melakukan itu.
Jadi rangkaiannya tidak hanya sehari, 2 hari, bisa nanti beberapa hari.
Nah, di sela-sela kegiatan itu.
Itu juga ditampilkan potensi budaya apa.
Makanya yang disebut majestic ini adalah nilai.
Nilai keluhuran yang masih dijaga.
Dan nilai-nilai budaya yang ada di Banyuwangi.
Itu ditampilkan dalam pagelaran-pagelaran.
Dalam rangkaian acara yang nantinya.
Pada puncaknya itu adalah kegiatan ritual.
Tantangannya adalah yang jelas degradasi kebudayaan.
Di mana kalau kita lihat.
Diakui atau tidak?
Terjadi sebuah dekadensi terhadap budaya itu sendiri.
Dengan masuk-masuknya budaya-budaya asing.
Atau kemajuan teknologi.
Yang ini menjadi harapan kita, aman.
Untuk tetap terus melestarikan nilai-nilai itu melalui pewarisan.
Jadi di dalam unsur kerja aman itu ada unsur pewarisan.
Di mana generasi-generasi muda kita ajak.
Untuk mengidentifikasi dirinya sendiri.
Tentang kearifan lokal yang ia miliki.
Dan yang harus terus dipertahankan.
Di dalam sebuah prosesi ritual itu.
Itu tidak gampang untuk langsung menggantikan.
Karena harus ada proses.
Pendampingan yang terus-menerus.
Menyangkut terhadap kaidah di dalam ritual-ritual itu.
Warga Osing tak akan membiarkan identitas tertuanya ini lenyap tergerus zaman.
Penggiat seni mematri tradisi ini dalam karya seni.
Yang dicintai generasi masa kini.
Tari Ganyong dan Klitik menjadi buah keturunan tari Seblang.
Tarian yang menggambarkan keteguhan dan kepribadian kuat perempuan-perempuan desa.
Sebagai penggambaran seblang dan pesta panen.
Yang melimpah pasca ritual Seblang digelar.
Kalau kaitannya sangat erat sekali.
Karena kalau seblang itu kan menggambarkan tradisi.
Sebelum saya itu menggambar.
Garap tari ganyong itu memang filosofinya anak-anak desa.
Dan seblang itu kebanyakan ada tradisi desa.
Jadi saya menggarap tari ganyong itu mengambil dari unsur anak-anak desa.
Anak-anak perawan gadis desa yang aktif untuk menanam padi.
Asal usulnya bahwa kalau tari seblang itu kan, seblang tradisi itu kan.
Intinya untuk menghilangkan penyakit-penyakit.
Jadi untuk menanam padi supaya subur.
Si putri-putri Ganyong itu adalah menggarap padi.
Supaya hasilnya berlimpah ganda.
Terus akhirnya munculnya tari.
Klitik itu penggambaran adalah.
Pesta panen yang hasilnya.
Berlimpah ganda, akhirnya para tani.
Ngumpul adalah mengadakan pesta panen.
Yang menyebabkan ada tari klitik emas itu tadi.
Do pak do, do pak do, endo pak, do pak do, endo pak do, do pak do, endo pak.
ketika bisa mengarangkan tiring
Aku.
kemudian memakan tenaga yang tidak bisa deep
beliau dulu yang bilang
nanda sudah sampai sekarang tidakible
dia sesuai dengansuatu
ini teman itu
negara itu yang menjengkelikkan kita
Masih lekat diingatan Supani ketika ia terpilih menjadi perempuan Seblang.
Di usianya yang ke-75 tahun, tak pernah terbersit di benak perempuan Bakungan ini menyandang predikat sebelang.
Saat ditunjuk oleh ketua adat dan warga Bakungan, Supani tak kuasa menolak. Ngono.
Gliyeng-gliyeng. Ya uripe ya alhamdulillah ta wis ya. Ngono iku wis carane gliyeng sing. Ibu saya ku ngaton terus. Cara iku yen iki besok nek wis aku ninggal ganti kowe.
Terus aku mau terus. Yang ini wes 2014.
15, 16, 17 ini. Apa ini adate. Nek nggak mau ya piye wis adate.
Berbeda dengan Bakungan, di Desa Olehsari penari seblang diperankan oleh bocah perempuan yang belum akil balik atau belum menstruasi.
Perbedaan Seblang dengan penari usia lanjut dan Seblang muda.
Terletak pada omprok atau mahkota yang dikenakan.
Seblang muda mengenakan mahkota dengan bunga-bunga mekar dan rambut berwarna hijau.
Di masa lalu omprok ini dibuat dari daun pisang muda dan bunga-bunga segar.
Namun kini omprok seblang siap pakai banyak dimiliki oleh sanggar tari di Banyuwangi.

Sebaliknya, Supani yang terpilih menjadi Seblang Bakungan harus mengenakan omprok berhias bunga.
ambil omprok berbias bunga dermo
Dan rambut omprok berwarna putih yang terbuat dari kain kafan.
Konon, penari seblang bukan penari biasa.
Ia tak perlu berlatih tari.
Arwah yang merasuk dalam jiwanya lah yang akan membimbing setiap gerak tubuh saat ritual seblang berlangsung.
seperti itu selama pelajar tulang pahlawan
Tapi kalau seblang, belum ada seblang latihan, kecuali gamelannya.
Kalau penarinya tidak pernah latihan.

Sebenarnya bukan penari, tapi begitu kesurupan, dia sangat menguasai dengan irama musik itu sendiri.
Karena kesurupan dan menurut orang Banyuwangi itu karena perewangannya.
Nah, kalau nggak ada yang merasuki, di situlah barometer Seblang itu gagal.
Bukan banyak sedikitnya pengunjung, tapi itu bisa kesurupan apa enggak?
Barometer kesulitannya di situ.
Bukan berapa pengunjungnya.
Ya, Mr. X tadi itu yang berperan, yang menentukan.
Tapi kita kan mungkin hanya ada orang-orang tertentu yang bisa komunikasi sama pihak ketiganya itu.
Pelaku ini hanya menjadi sebuah media untuk menyalurkan budaya yang sudah sekian lama dilakukan.
Bisa bertahan sampai sekarang.
Dan itu kan hanya ada keturunan, Mbak.
Tidak bisa orang lain tahu-tahu menggantikan, tidak bisa.
Dan itu harus satu sisi ada darah keturunan, sisi lain harus disukai oleh mungkin roh yang mau masuk ke situ.
Mungkin walaupun itu keturunan, tapi kalau rohnya tidak bisa masuk, ya gagal juga.
Bagi Supani, saat harus menjalankan kewajibannya sebagai seblang,
Ia hanya tinggal menjalankan apa yang semestinya dilakukan.
Raganya seakan telah disiapkan sebagai wadah para leluhur.
Tak ada yang ia rasakan selain pusing setelah kembali sadar.
Supani hanya menjalankan tradisi leluhur.
Memegang teguh keyakinan adat suku Osing yang telah hidup ratusan tahun lamanya.
Wis masakno wis. Ya mumet. Dadi kuat ya. Niki kan mengke dalu nyeblang niki kan. Ya. Sakniki sing disiapno napa? Siapaan ya iku ko nggih.
Siap-siap. Kan pasti ngono kok pasti pakaiane kuning.
Siap-siap morselan. Nek aku ki.
Anu, Pak.
Selan iku. Nggak ngerti aku. Mbok joget apa ya nggak ngerti.
Ketika hari yang telah ditentukan tiba, sebelum menari, Supani menjalankan ritual rutin.
Ia harus mengunjungi makam leluhur sebagai ucap pamit dan meminta izin kepada seblang-seblang sebelumnya.
Supani kerap meminta keberkahan bagi desa tempat ia dilahirkan.
Ya wis dongane ya wis carane iki wis.
Itu Kita kesehatan, selamat.
Paringi sehat, paringi selamat.
Panjang umur gitu kan.
Anu jangkung.
Mak ning aku kon jangkunge.
Malam pun tiba.
Dengan didampingi among atau penuntun jalan Seblang, Supani mulai dirias.
Bagai seorang pengantin, wajah tua Supani tampak kian molek.
Pawang Seblang mulai merapalkan.
Doa pemanggilan arwah leluhur. Dengan bibir komat kamit seperti mengucapkan sesuatu.
Juru rias pun siap memasangkan omprok mahkota seblang.
Desa pun dihias dengan janur.
Musik osing mengalun bertalu-talu.
Terdengar di setiap penjuru desa.
Rumah-rumah sibuk menyiapkan ingkung, pecel pitik, syarat utama dalam ritual kirim doa sebelum Seblang beraksi.
Malam ini adalah malam seblang.
Hanya cahaya obor yang jadi penerang.
Alunan gending selendro memecahkan kesunyian kampung.
Memanggil warga untuk datang menyaksikan pertunjukan.
Seblang pun mulai menari.
Mata penari Seblang tertutup.
Pertanda arwah leluhur telah merasuk.
Dua orang among atau pendamping pun siap mengiringi.
Membuka jalan bagi Seblang menuju ke singgasana.
Tarian demi tarian pun dimainkan oleh 11.
Dengan mata terpejam.
Setiap gerak tarian Seblang menyiratkan makna akan kehidupan.
Seorang yang merasa saya ini sudah kehilangan generasi.
Bingung apa yang saya kerjakan.
Akhirnya ndak nemu.
Hanya membayangkan generasinya yang digendong.
Gendong ini loh generasi saya.
Akhirnya dia cari orang.
Sudah, banjir keling.
Tidak bisa dibiarkan gitu saja kekuasaan ini.
Harus pegang keris.
Kan pegang keris.
Setelah gitu selesai masalah.
Biasanya masih energik orangnya.
Habis itu baru dia.
Setelah itu dia.
Ini lho kembang.
Saya minta tolong generasi kita. Itu. Dalam gendingnya ada istilah muruti kembang itu pengkhianat. Selalu mengambili kembang-kembang itu. 13 gending telah mengalun selama 3 jam, terangkai satu demi satu, tak boleh terpisah. Setiap
Menggambarkan tentang kehidupan masyarakat adat Osing.
Yang tak boleh lepas dari berkah kebaikan.
Akan pesan leluhur di masa lalu.
Untuk masalah gending-gending ini.
Sudah satu pakem.
Tidak bisa dirubah.
Dengan gending-gending tersebut.
Itu tidak ada penciptanya, Mbak.
Semuanya tidak mengetahui tentang penciptanya siapa gending-gending tersebut.
Ini gending-gending ini sebetulnya.
Kalau digendingkan semua ini.
Tidak bisa selesai satu malam.
Bisa selesai sampai satu minggu, Mbak.
Sedikit ada perbedaan, Mbak.
Sedikit ada perbedaan.
Dari Olehsari dan Bakungan.
Malam kian larut.
Mendung menyelimuti bulan.
Satu demi satu ritual seblang telah digelar.
Seblang Bakungan sudah dilangsungkan.
Doa-doa telah.
Warga percaya bahaya akan sirna.
Dari desa mereka.